Perbankan kian kreatif menyalurkan kreditnya agar terjangkau oleh masyarakat.
Semua orang kini bisa memiliki barang, bahkan yang tergolong kebutuhan tersier.
Dari yang tak punya, kini menjadi punya.
Mulai dari produk elektronik hingga paket liburan.
Tetapi jangan terburu-buru mengambil.
jika Anda belum mengerti betul mekanismenya.
Nih, bagus, Mbak. Harganya berapa?

Bisa nggak, Mbak? Bisa, kakaknya punya CC apa enggak?
Kartu kredit aku nggak punya.
Di sini kita juga bisa cicilan tanpa kartu kredit, Kak.
Ini keuntungannya seperti apa, Mbak?
Iya, tapi untuk pertama kakak ada pembayaran DP dulu. Oh.
DP-nya berapa persen? DP-nya dia.
Sama kakaknya ada admin 200.000.
Berarti sekarang aku akan bayar berapa nih totalnya di pertama kali?
perhitungannya jadi kan harga handphone nya rp empat puluh lima sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Jadi Sekitar 1,2 ya aku harus bayar di muka ya.
Kalau aku pakai kartu kredit gimana, Mbak?
Kalau misalnya pakai kartu kredit, kakak langsung dibayar.
ini tiga bulan
ini tiga bulan

Bulan, 1,5 juta. Ini udah nggak ada biaya tambahan apa-apa lagi? Nggak ada biaya tambahan kalau untuk kartu kredit. Oke. Oke, saya jadi bingung nih sekarang.
Saya lihat dulu ya, Mbak ya. Iya, boleh.
Bank memperolehnya dari biaya-biaya lain.
Seperti misalnya biaya provisi, biaya administrasi.
Nah, itu biasanya adalah biaya-biaya yang dikenakan.
Cuma bedanya adalah kalau bunga kan biasanya dikenakannya dibagi dalam setiap bulan.
Dipotong dari dana yang akan diterima.
Pembayaran menjadi lebih ringan karena tidak ada biaya tambahan atau tanpa bunga yang besar.
Selama periode waktu yang ditentukan atau tenor.
Selain itu, uang tunai senilai harga barang tersebut bisa dialokasikan kepada hal yang lain atau investasi.
Jadi menurut saya.
Nah, terus baru dibagi dengan cicilannya.
Saya nggak masalah sih karena nggak terlalu banyak.
Kadang-kadang saya compare juga gitu.
Jadi kalau misalnya biaya adminnya terlalu besar, saya nggak jadi ambil.
Tapi ada hal yang harus diperhatikan sebelumnya.
Membandingkan harga jual barang dari satu toko dengan toko yang lain.
Atau satu e-commerce dengan e-commerce yang lain.
Hati-hati dengan biaya ekstra.
Membayar cicilan tepat waktu.
Jika terkena denda pembayaran kartu kredit yang menjadi kebijakan bank.
Maka sia-sialah program cicilan Anda karena harus mengangsur dengan tambahan denda.
Kecuali ada promo-promo khusus, bisa saja mungkin 12 bulan.
Perhatikan adalah kapasitas kemampuan membayar kembali kita. Sebaiknya meskipun kita
Persen, tetapi.
Tetap aja jangan sampai kemampuan membayar apa.
Kembali itu lebih dari kesehatan keuangan kita, misalnya lebih dari
Dari 35% penghasilan kita.
Ini akan membebani. Kemudian.
Yang ketiga yang harus kita perhatikan juga.
Adalah di bulan-bulan berikutnya.
karena kita bisa membeli kembali

apakah penghasilan kita akan terjadi atau tidak
Itu kemudian tiba-tiba menjadi segera bikin keputusan gitu kan.
Tiba-tiba langsung pingin belanja sesuatu karena melihatnya sebagai sebuah kesempatan.
Khususnya bagi yang tidak bisa menahan keinginan untuk berbelanja.
Hati-hati membeli barang yang sebenarnya tidak dibutuhkan.
Jangan sampai menjadi konsumtif.
Pahami dan teliti kembali syarat dan ketentuan yang diberlakukan.
Oleh bank penerbit maupun pihak penjual.
Bayarlah tagihannya tepat waktu setiap bulan.
Jangan sampai niat berhemat dengan program ini.
Justru membuat tagihan kartu kredit membengkak. Desi Aritonang, Indra Hadi, Jakarta.